Kita awali Tech News dari informasi yang satu ini.
Tidak seperti di Tiongkok, layanan rental sepeda memang belum populer di Indonesia.
Meskipun sudah ditemukan di beberapa kota.
Nah, di Kota Pahlawan Surabaya misalnya, ada layanan sepeda listrik daring.
Yang menjadi alternatif transportasi untuk menembus kemacetan.
Berikut liputannya.
Migo merupakan layanan bike sharing atau berbagi sepeda dan eco energy.
Melalui teknologi baru dan aplikasi seluler.
Pengguna dapat dengan mudah melakukan reservasi dan pembayaran.
Melalui aplikasi seluler untuk meminjam sepeda.
Migo mendukung kesehatan lingkungan.
Juga dimensi bodi yang langsing dapat diandalkan untuk menerobos kemacetan.
Saat ini Migo masih terdapat di Surabaya dengan jumlah sepeda.
Sebanyak 1.000 unit yang tersebar di 100 substation.
Like 15% of the motorbike less rider in the.
Market every day. Then can cut the
Pollution tremendously, and that is our trend. I mean, our goal to see like clean and then green.
Migo memiliki berat yang lebih ringan daripada sepeda motor.
Yaitu hanya 45 kg.
Tetapi fitur dan kegunaannya mirip dengan motor.

Keempat ini lebih tahan lama.
Jika baterai penuh, sepeda bisa digunakan sejauh 40 hingga 50 km.
Tergantung bobot pengguna dan kontur jalan.
Kecepatannya juga bisa diatur.
Pada mode kecepatan rendah, kecepatan maksimalnya adalah 20 km per jam.
Sedangkan pada mode kecepatan tinggi,
Kecepatan maksimalnya bisa mencapai 50 km per jam.
Tarif dasar Migo adalah 2.000 per kilometer.
Tarif selanjutnya 500 per kilometer.
Jika sepeda berhenti akan dikenai biaya tambahan
Untuk itu disarankan segera mengembalikan sepeda ke substation terdekat.
Setelah sampai di tempat tujuan.
Seperti konsep berbagi agar selanjutnya bisa disewa oleh pengguna yang lain.
Terlebih dahulu saya harus mendaftar dengan melengkapi identitas diri di aplikasi.
Setelah data diverifikasi, selanjutnya melakukan top up dan mencari substation terdekat.
Substation aktif berwarna biru, sedangkan yang tidak aktif berwarna abu-abu.
Setelah itu, buat reservasi dan segera ambil sepeda.
Tak perlu kunci untuk membuka, hanya dengan memindai barcode maka sepeda sudah bisa dipakai.
Tarikannya ringan dan suspensinya juga cukup nyaman.
Baik saat kecepatan rendah, kecepatan tinggi, maupun saat melewati jalan bergelombang.
Selain itu, saya juga bisa memberikan tanda bagi para pengguna jalan lain.
Seperti misalnya belok kiri.
Belok kanan dan menyalakan klakson.
Selanjutnya saya akan mengembalikan sepeda dengan mencari substation terdekat.
Perjalanan sejauh 10,9 kilo selama 1 jam 33 menit hanya bayar Rp1.000.
Ini karena promo, tapi kalau tidak promo berarti bayar normal sekitar Rp6.500.
Cukup murah ya.
Sepeda yang diterima oleh partner Migo kemudian dicek fisik dan dilakukan perawatan.
Untuk menjadi partner, tak perlu membangun substation.
Namun hanya perlu mempunyai halaman terbuka.
Menerima sepeda, ada orang yang suka ngambil sepeda.
Jadi kita harus ada di station itu standby ya, dari jam 6 sampai jam 8 malam.
Kemudian membersihkan sepeda, ya, antara lain.
Terus kemudian kita harus mengisi baterainya. Jadi kita ada charger. Ya.
Rata-rata setiap bulan partner Migo menghabiskan daya listrik sekitar
38,5 kW untuk kemudian.
Kemudian dilaporkan pada Migo.
Setiap bulan, partner mendapat penghasilan dari Migo.
Kini tantangan Miko adalah jumlah substation yang sedikit.
Sehingga rencananya 2 bulan ke depan sekitar 200 substation akan ditambah.
In Surabaya, we will do the same to make more substations, because now the difficulty for the riders, they feel like they need to walk a little longer distance.
To get the substation, and then in the next 2 months we will put.
Like saying 200 more substations to make it maybe 300 substations in Surabaya. Then the idea is to say like every 500 meters, they walk and then they can get the e-bike.
Tak hanya berhenti di Surabaya, Migo berencana melakukan ekspansi ke kota lain, yaitu Jakarta.
Selain itu, Migo juga berencana memasifkan produksi sepeda dengan bahan impor.
Yang dirakit di Jakarta.